Dalam rekaman video amatir yang diabadikan oleh pengguna jalan tol,
Terlihat tiga orang yang berboncengan menggunakan sepeda motor.
Melaju dengan kecepatan tinggi di kilometer 8 tol Jakarta Cikampek.
Dalam rekaman video amatir tersebut,
Pengendara motor terlihat panik dan langsung memotong jalur ke arah jalur lambat.
Namun naas, pengendara tersebut terlibat kecelakaan.
Setelah menyenggol mobil yang sedang melintas di jalur tengah.
Peristiwa tersebut terjadi pada Minggu siang 30 Agustus 2020 kemarin.
Petugas Jasa Marga yang mengetahui kejadian tersebut langsung melakukan evakuasi.
Diketahui ketiganya masih di bawah umur.
Menurut General Manager Tol Cabang Jakarta Cikampek,
Pengendara sepeda motor yang melintasi ruas tol Japek.
Masuk dari gerbang tol Bekasi Timur arah Cikampek.
Petugas Jasa Marga sempat mengejar agar pengendara sepeda motor menepi.
Namun lantaran panik,
Ketiganya kabur hingga terlibat kecelakaan. Kemungkinan kendaraannya nyasar ya, Pak. Jadi kalau di gerbang tol Bekasi.
Beruntung ketiga orang yang terlibat kecelakaan tidak mengalami luka-luka serius.
Namun atas kelalaian dalam berkendara.
pemeriksaan berubah menjadi kecemasan
ketiga orang yang terlibat kecelakaan
Dan diantar pulang oleh petugas.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.